Kasih tepuk tangan untuk
Tapi nggak jadi.
Padahal kan bagus kalau dia pulang.
Pesantren ini tuh jadi tentram, damai.
Itu si Haikal udah dijemput sama ibunya.
Ternyata enggak ya.

kami tepuk tangan untuk puter
Pulang deh.
Ya, biasa ditahan-tahan.
Sama gurunya.
Eh, sini sini.
Sini.
Aku punya ide.
Besok pas pencak silat.
Aku bakal kerjain.
Si Haikal dan temen-temennya.
Biar mereka tuh takut sama aku.
Saya dengar dari Pak D.
Habis kena musibah kecopetan ya?
Aduh, saya minta maaf ya Pak Ustadz.
Saya jadi ngerepotin banyak orang seperti ini.
Saya nggak ngerasa direpotin kok.
Ibu sama Raffi naik ke motor saya.
Biar saya langsung antar ke stasiun.
Enggak usah, Pak Ustadz.
Ibu nggak apa-apa.
Takutnya ada apa-apa di jalan lagi.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Ustadz ngagetin.
Ya, Pak De.
Ada apa, Pak Ustadz?
Bagaimana Pak Ustadz?
Iya, Pakde sabar dulu.
Jadi begini, Pak De.
Alhamdulillah saya tadi bisa ketemu sama ibunya Haikal dan Raffi.
Terus langsung saya antar ke stasiun.
Insya Allah aman, Pak.
Alamin. Makasih banyak Pak Ustadz.
Ibu kenapa, Pak Ustadz?
Anu, itu kecamatan.
Jangan cobek jagung, cobek jagung.
Jadi begini, Haikal.
Enaknya biar deh jagung yang jelasin.
Jadi begini, Haikal.
Kamu yang sabar ya.
Ibu kamu kena musibah kecopetan di jalan.
Dan akhirnya ibu kamu gak punya ongkos.
Terus Ustadz samperin ibu kamu di sana.
Terus Ustadz kasih ongkos secukupnya.
Insya Allah cukup kok sampai rumah.
Pakde kenapa nggak bilang dari tadi sama Haikal?
Oh, ceritanya jagung kecamatan.
Cobek cobek jagung kecamatan.
Cuma kan Pakde gak tega.
Ya kalau Haikal panik, sedih.
Kamu itu benar-benar anak yang baik ya.
Pakde itu bukan yang gak mau bilang sama kamu.
Tapi Pakde dapat mandat dari ibu kamu.
Takut Haikal jadi kepikiran.
Takut Haikal belajar jadi nggak konsentrasi.
Terus nanti nilai belajar kamu jadi jelek.
Dan akhirnya ibu kamu malah jadi sedih.
Haikal gak bakalan bikin ibu sedih, Haikal bakalan bikin ibu bangga. Kuda, kuda.
Hei! Turun lagi kuda-kuda.
Baik, terakhir kasih saya satu tendangan kaki kanan.
Sekarang siapa di antara kalian semua yang bisa memecahkan batako ini?
Silakan maju ke depan.
Tangan untuk Butet. Alhamdulillah. Butet, kamu hebat ya. Ustaz.
silahkan maju ke depan
Kamu gak apa-apa?
Sobri mau ke toilet dulu ya.
Untuk memecahkan batako ini.
Itu butuh teknik tertentu.
Jadi jangan sembarangan.
Mereka juga rajin kok bersih-bersihnya.
Tangan kamu kenapa?
Jangan sembunyiin sakit kayak Ayu.
Nanti malah tambah sakit loh tangannya.
Tadi Sobri mau matain batako.
Terus batukunya patah.
Tapi malah tangan Sobri yang sakit.
Kita ke ruang UKS yuk, Nak.
Jangan bilangin ke siapa-siapa ya.
Kalau Sobri nangis di sini.
Gak boleh nyembunyiin.
Kita berobat ya.
Kita diobatin sakitnya ya.
Butet bisa seperti itu.
Karena Butet itu rajin berlatih.
Latihannya dia hampir setiap hari.
Makanya Butet bisa memecahkan batako ini.
Dan siapa pun yang ingin berlatih.
Untuk memecahkan batako ini.
Kalian harus didampingi dengan guru silat.
Agar teknik kalian itu benar.
Jangan sendirian latihannya ya.
Si Sobri belum balik-balik dari toilet, Pak Ustadz.
Tolang udah gak mau ikut latihannya lagi.
Kalau belum tahu kebenaran.
Jangan asal menuduh.
Sekarang kalian semua boleh istirahat selama 15 menit ya.
Kalian boleh duduk-duduk.
Kalian yang mau ke toilet boleh ke toilet.
Kalian yang mau minum boleh minum.
Nanti setelah 15 menit.
Kalian harus kembali lagi ke lapangan.
Karena latihan kita belum selesai.
Sekarang kalian semua boleh istirahat.
Sabar sebentar ya.